Manajemen maskapai Lion Air membantah jika ada salah satu penumpangnya terindikasi virus corona.
Memastikan satu penumpang dari kota Wuhan yang berangkat menuju Denpasar, Bali pada 22 Januari lalu.
Menurut Danang, tidak ada laporan dari Kantor Kesehatan Pelabuhan KKP Bandara Internasional.
I Gusti Ngurah Rai terkait adanya penumpang yang terinfeksi virus corona.
Sebelumnya, Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Kota Huainan, Provinsi Anhui,
Melaporkan adanya warga negara Tiongkok yang terindikasi virus corona.
Warga negara Tiongkok tersebut terbang ke Bali dari Wuhan menggunakan Lion Air pada 22 Januari lalu.
Kami menerima konfirmasi bahwa dalam penerbangan tersebut tidak ada penumpang yang terindikasi.
Atau memiliki tanda-tanda terkena virus tersebut.